Kau lebih suka mereka mati.
Apa yang harus aku lakukan?
Lebih penting dari pedang ini.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu memberikan tali jaring itu kepadaku.
Kau tidak berhak mengatur.
Mahesa menguasai jurus baru.
Ternyata aku harus berhati-hati.
Hati-hati, Paman.
Mahesa bisa menyerang kita.
Dari mana saja.
Aku harus menggunakan jurus karena soca.
Aku harus menggunakan batinku.
Dan menutup mataku.
Aku
Aku
Aku
Kau akan menang.
kita sudah letak proses terakhir
Kepalaku sakit sekali ya Allah.
Kamu saya bawa kemari akan aku jadikan tumbal untuk kesaktianku.
Takkan ada yang bisa lari dari kekuasaan Buto Ijo.
Tapi aku tidak bisa mengawasimu.
Makanya aku
Ikat kamu biar tidak pergi dari sini.
Kamu akan tahu perasaannya ketika aku sudah bebas nanti.
Sebentar lagi kamu akan jadi tumbalku.
Putriku Rara Santang tidak ada di istana.
Iya, Kakanda.
Sedari tadi pagi, Dinda belum bertemu dengan putri kita Rara Santang.
Dan sampai sekarang dia belum kembali ke istana.
Dinda sangat mengkhawatirkannya, Kakanda.
Jagat Dewa Batara.
Putriku Rara Santang dalam bahaya.
Astagfirullahaladzim.
Ada apa, Kakanda?
Apa yang terjadi dengannya?
Kenapa bisa seperti itu, Kakanda?
Dia disekap di dalam goa oleh Buto Ijo. Kakanda Dinda, mohon cepat lakukan sesuatu, Kakanda. Kakang Sancang Lodaya.
Senurjati, cepat selamatkan putriku Rara Santang.
Bagaimana kalau tali ini aku lepaskan?
Mahesa, jangan sekali-sekali.
Kamu ingin mencelakai Paman Aman, Paman.
Aku ingin kau menyerahkan.
Pedang Zulfikar itu.
Aku akan melepaskan tali ini.
Mereka akan mati.
Aku
Cepat berikan.
Atau kau lebih suka mereka?
Apa yang harus aku lakukan?
Lebih penting dari pedang ini.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu memberikan tali.
Jaring itu kepadaku.
Pedang Zulfikar ini ada di tangan.
Dan menjadi milikku.
Kau akan kubunuh.